Mau juga lo gue pelintir hatinya, hah? Mau?
Gue gak peduli ya, Adriana. Mau lu bilang mau lapor ke papi gue sekalipun, gue gak takut, oke?
Dan sekali lagi lo ngambil HP gue bakal laporin ke polisi. Gue bilang lo tuh pencuri.
Lo diam, dari tadi lo ngomong mulu, sekarang kan.
Lo boy, satu persatu teman-teman lu bakalan gua habisin.
Lex, gimana kalau korban berikutnya itu ada?
Boleh-boleh aja, gue sih fine. Selama itu dari aja, gue sih fine aja.
Ya udah, lu semua udah ngejalanin rencana kita. Gua akan traktir lu semua.
Woo!
Ian masuk rumah sakit babak belur. Ya udah, gue ke sana sekarang ya.
Hah?

Ya, aku nggak tahu, A. Tapi yang jelas barusan Gino bilang kalau misalkan Ian udah ada di IGD rumah sakit ini.
Aku lihat Ian dulu ya. Ah, di sini aja temenin Bella ya.
Ya aku lihat juga lah.

aduh ray tapi aku harus sampein ian juga lah aku gak enak sama ian

Di sini aja ya temenin Bella ya. Aku liat Ian dulu bentar.
Please dong lo jangan pergi, lo di sini aja temenin gue.
Lagian kan nyokap gue juga lagi gak nungguin. Masa lo tega di sini ninggalin gue sendirian?
Bukan gitu masalahnya, Bel. Gue harus ngeliat Ian juga. Gue khawatir sama kondisi Ian.
Gue takutnya ya.
gue takutnya ya gue gak enak sama yang lain aja
Bukan gitu, Bel.
Gue janji gue balik lagi ya, gue balik lagi nanti.
Ngapain juga sih si Ian masuk rumah sakit sini?
emang ada rumah sakit lain apa

Mana sih tuh orang?
Aduh, kotor kaki gue.
Ah, harus mani pedi lagi nih kayaknya. Biar bersih.
Nah, kalau udah begini, gue bisa hapus semua file yang ada di handphone ini.
Supaya hidup gue itu aman sentosa.
Damai tidak penuh dengan drama.
Drama. Oke, nggak ngapusin.
Balikin gak HP gue?
Ih, bajunya jangan ditarik-tarik gitu dong.
Orang malu tau. Ah.
Ini tuh baju mahal.
Gue tuh beli mahal banget.
Di luar negeri gue pesen.
Sama temen gue Jennifer Tarzan.
Yaudah, kalau gitu balikin.
Ya elah, lo kayak anak bocah ya.
Dibilang jangan pegang baju, sekarang pegang tangan.
Terus kalau nggak gue kasih semuanya, lo mau pegang apa?
Jangan dipelintir.
Oke, gue gak akan pelintir lo, tapi gue minta lo balikin sekarang juga.
Eh, kalau lo pelintir tangan gue, terus gue kesleo.
Mau juga lo gue pelintir hatinya, hah?
Gue gak peduli ya, Adriana.
Dan sekali lagi lo ngambil HP gue, gue bakal laporin ke polisi.
Gue bilang lo tuh pencuri.
Lo diam, dari tadi lo ngomong mulu, sekarang gantian gue yang ngomong. Mana?
Dengerin gue baik-baik ya.
Gue gak akan tinggal diam ngebiarin lo nyakitin gue terus menerus.
Dan gue akan balas semuanya.
Tunggu pembalasanku.
Lo pergi sekarang.
Handphone lo udah gak tau gue lempar ke mana.
Sana tuh ke atas kali.
Lo mau ribut sama gue sini?
Ini ya ampun.
Kayak begini?
Tunggu pembalasan gue.
Aduh.
Nyebelin banget sih tuh orang.
Masya Allah, Ian.
Masya Allah, Yan.
Gino ini kenapa bisa jadi kayak gini sih?
Gue sendiri juga gak tahu, Man.
Tadi mas supir ini dicegat di jalan.
Geng motornya banyak.
Mas supir ini ngelawan.
Iya, tadi dikeroyok.
Geng motor itu kabur.
Iya, siapa lagi kalau bukan anak-anak Black Cobra yang punya dendam sama Ian.
Maaf, kalian bisa keluar semua.
Mau saya tangani pasiennya.
masih ya dok
Makasih ya, Dok. Gimana, Suster? Apakah masih pingsan pasiennya?
Punten, Kang.
Bisa nggak keset?
Foto sendiri-sendiri ya.
Biar well aja gitu.
Waduh, nggak bisa, Mas.
Ini kan konsepnya foto pasangan.
Akang fotografer.
Dulu mah bisa foto sendiri-sendiri biar saya juga lebih pede.
Masa anak motor, biker, foto berduaan.
Tetap aja Mas nggak bisa.
Jadi akang tuh kudu.
Kudu seperti Romeo nya.
Saya teh kudu seperti.
Gue sumpahin jerawat lu jadi bisul sih.
Gak mau tahu lu.
Aduh, ya gua.
Punten ya punten.
Saya kalau dipegang teh, aduh, agak-agak kumaha gitu tuh.
Nah, terus.
Ini kan kudu berduaan, sok atuh.
Ini kapan fotonya?
Dari tadi ribut mulu sih berdua.
Kalau memang tidak bisa foto sendiri-sendiri.
Eh.
Ya sok atuh.
Yuk, kalau kita nggak foto nanti kita nggak turun honornya atuh, Akang.
Kumaha si Akang ewok.
Ah, ya udah sendirian.
Saya duduk di sini.
Ini heboh banget ya.
Makanya jangan kegatelan.
Ingat-ingat umur.
Ulah gitu atuh foto.
Aduh, masa paling masa kieu ngeuning pisan. Ieu.
Obat penumbuh bulu.
Yang gagah atuh.
Yeah.
Kayaknya tuh kakinya.
Ya, ini mah.
nah boleh lagi
tungguak di sini lagi